Dalam 2 pekan terakhir, Satuan Reserse Narkoba Polres Gunung Mas, Kalimantan Tengah.
Menangkap 6 tersangka kasus narkoba dari jaringan berbeda.
Seorang di antaranya adalah N, seorang ibu berusia 42 tahun.
Warga Kecamatan Sepang yang memiliki tiga anak itu terlibat peredaran narkoba.
Demi mendapatkan uang sebesar Rp50.000 per paket.
Menurut Kapolres Gunung Mas AKBP Irwansyah, N terlibat bisnis terlarang itu.
Sejak 2 bulan terakhir.
N beserta 5 tersangka lainnya dijerat Undang-Undang Narkotika.
Dengan ancaman mulai dari 5 tahun sampai 12 tahun penjara. Hasil.
Pemeriksaan, tersangka N tersebut melakukan penjualan narkoba ini sebagai kurir dengan mendapatkan imbalan sebesar 50.000 yang digunakan.
Sebelumnya pada Kamis, Sat Narkoba Polres Jakarta Barat mengumumkan keberhasilan.
Mengagalkan usaha penyeludupan tanaman ganja jaringan antar pulau.
Penyelundupan ini dikendalikan oleh seorang napi inisial M.
Di Lapas Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Dalam operasi tersebut, polisi menangkap supir dan kenet truk.
Beserta barang 279 kg ganja di wilayah Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Dari penangkapan keduanya,
Polisi melakukan pengembangan dan menangkap A.
Yang merupakan pemesan ganja kering tersebut di Bekasi Timur, Jawa Barat.
Berhasil ditemukan satu lagi namanya M.
Ini asal Bekasi, inilah pengendalinya.
Saudara M ini sekarang adalah napi.
Di salah satu LP di daerah Jawa Barat.
Kami sudah berkoordinasi dengan teman-teman dari lapas.
Dari Ditjen Lapas.
Untuk bisa memeriksakan.
Yang mengendalikan adalah saudara M ini.
Para tersangka dijerat pasal berlapis.
Dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.